Mungkin kira-kira negara itu dapat pendapatannya dari mana.
Walaupun ada juga faktor faktor yang boleh dikatakan harus kita waspadai di dalam negeri ya.
Tipikal yang suka bergaul dengan bapak-bapak di sini atau Banyak mengikuti kegiatan-kegiatan? Malam.
Makanya aku kayak, oh ya udah cukup buat nyoba tahu.